Sebuah bus Transjakarta gandeng Koridor 5 Kampung Melayu Ancol tertabrak kereta api di pintu perlintasan kereta Mangga 2, Jalan Gunung Sahari, Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Dan proses evakuasi bus Transjakarta ini berlangsung selama 4 jam.
Bus Transjakarta Scania warna biru putih tersebut tertabrak kereta api Senja Utama Solo saat bus tengah melintas dari arah Gunung Sahari menuju Ancol.
Akibat kecelakaan ini, supir bus Transjakarta menderita luka parah dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Husada, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Bus Transjakarta ini sempat terseret dan terjepit di jembatan jalur kereta dan hampir masuk ke dalam Sungai Gunung Sahari.
Petugas sempat mengalami kesulitan saat mengevakuasi bus Transjakarta ini lantaran sebagian badan bus terjepit.
Proses evakuasi bus Transjakarta memakan waktu sekitar 4 jam setelah petugas Dinas Perhubungan bersama pihak kepolisian Laka Lantas Metro Jakarta.
Utara mengerahkan 3 mobil derek dari Laka Lantas Metro Jakarta Utara dan 1 mobil kren dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Akibat kecelakaan ini, arus lalu lintas dari arah Senen menuju Ancol dan arah sebaliknya mengalami kemacetan panjang.
Perjalanan kereta api pun sempat terganggu.
Sementara itu, penjaga perlintasan kereta api Kampung Bandan di Jalan Gunung Sahari ditangkap unit kecelakaan lalu lintas Polres Metro Jakarta Utara.
Kecelakaan yang mengakibatkan sopir bus dan minibus mengalami luka-luka ini diduga akibat kelalaian penjaga perlintasan kereta api yang terlambat menutup jalur dan membunyikan alarm.
Sesaat setelah kecelakaan, penjaga perlintasan ini sempat bersembunyi.